Numpang tanya, kalau di sini kira-kira ada kontrakan atau kos-kosan yang kosong nggak?
Oh, tanya aja sama Pak Haji Sodik. Biasanya dia banyak kontrakan.
Kalau rumahnya Pak Haji Sodik di mana?
Oh, rumah Pak Haji Sodik di sana. Kalau kontrakannya di sana. Kalau mau nanya di sana aja.
Kok rumahnya di sana, kontrakannya di sana, saya harus nanyanya ke sana.
Biasanya Pak Haji Sodik kalau nggak ke mana.
Mana? Pasti dia ada tukang bubur sana.
Saya masih kepikiran sipur.
Sama, gue juga masih kepikiran si Pur.
Kamu mah ngomong aja niru saya.
oh di mana
Saya mau lihat kontrakannya Pak Haji.
Buat siapa? Keluarga apa sendiri?
Laki apa perempuan?
Kalau laki kenapa yang ngejawab perempuan?
Ih, kan yang kontraknya yang ini.
Ya itu kalau begitu kita lihat kontrakannya.
Pur, kamu kenapa?
Bukan. Orangnya lebih hitam dari gue.
Emang ada, Pur?
Mulai sekarang gue mau ngelupakan Ani selamanya.
Gue udah hapus nama Ani dari HP gue.
Gue gak mau lagi nyebut-nyebut nama Ani.
Lu gimana sih, Pur?
Katanya tadi nggak mau nyebut nama Ani lagi.
Itu tadi berapa kali lu sebut?
Mak mau ke mana?
Mau ke rumah emak minta korek kuping.
Masya Allah, Tati.
Laki lu keterlaluan banget ya.
Masa korek kuping aja kagak punya?
Lo mau sampai kapan sih, Pur, kayak begini terus?
Cewek banyak, bukan cuma Ani doang.
Eh, ngapain lu nyebut-nyebut nama Ani?
Pur, kamu juga nyebut.
Mau ke mana, Pur?
Mau ke mana lu?
Mau ke warung beli korek kuping tapi nggak ada.
Tat, tadi gua ke rumah malu.
Emak baru aja berangkat ngaji, Be.
Yang bener lu.
Ngudak emak lu.
Pilih aja yang mana.
Masih banyak yang kosong.
Tuh, lihat tuh.
Wajar atuh kalau ditagih mah.
Kan sewanya juga per bulan.
Ya, memang sewanya bulanan.
Cuma ditagihnya harian.
Jadi nggak lo?
Kayaknya saya mau lihat lihat yang lain aja dulu.
Di jalan lagi.
kayaknya dia udah ke sana
Mai.
Tunggu.
Mana?
Mot, lu lihat emaknya si Tati kagak?
Punya mata dipakai, punya mata dipakai, punya mata dipakai.
Teteh nggak capek?
Mbak, panas-panas gini enaknya minum es dawet aku, Mbak.
Iya, boleh. Bikinin ya.
Kamu pesen dua, kalau aku sih satu aja.
Saya juga satu.
Ih, tadi bilangnya dua.
Satu buat saya.
Satu buat Teteh.
Lucu itu kalo liat gadis cantik berdebat sama cowo cupu.
CK CK CK cekakak.
Mbak, mumpung ada pelanggan cantik, selfie dulu dong, Mbak.
Masih kelihatan cuy di kamera.

Lagi.
kamu baru menawarin
kamu baru menawarin
kamu tahu dong

Mau.

mbak wak si
Be.
Warna-warni.